Sementara itu, Saudara, manajer Timnas U23 Sumardji menyatakan saat ini Garuda Muda fokus menghadapi Uzbekistan.
Tim kuat lain di Piala Asia.
Selain fisik, persiapan juga menyangkut dengan mental agar siap menghadapi semifinal pada Senin besok.
Apa namanya, semifinal yang sudah betul-betul kita nantikan ya.
Jadi kaitannya dengan kesiapan, khususnya kesiapan para pemain, ini kita betul-betul akan kita persiapkan dengan baik.
Dari semua sisi, baik dari sisi fisik, mental, disiplin, dan tentunya strategi dan lain sebagainya.